Di siang yang terik, Andi tak merasa lelah menyapukan kuasnya ke dinding sekolah di Jalan Bromo, Gang Amal, Medan.
Ia diminta menggambar mural pemandangan alam di sana.
Dengan lihai ia mewarnai menggunakan campuran cat yang tersedia di meja lukisnya.
Mengusung tema naturalis, Andi sudah lama menjalani profesi ini.
Ia sudah keliling Indonesia untuk menggambar berbagai mural.
Keahlian melukis ini dipelajarinya secara otodidak.
Untuk mural pemandangan alam kali ini, Andi menggunakan cat minyak.
Menurutnya, cat ini cocok untuk dinding sekolah dengan warna yang cerah.
Namun siapa sangka Andi kehilangan sebelah kakinya karena kerusuhan tahun 19.
Pria berusia 55 tahun ini kala itu terkena peluru nyasar ketika pulang bekerja yang menyebabkan kakinya harus diamputasi.
Pada saat itu kan aparat kan lagi ribut-ributnya sama mahasiswa.
Jadi di saat itu saya kan baru pulang kerja.
Jadi saya terperogok dengan yang rame-rame orang kejar-kejaran.
Tak mau putus asa, Andi tetap melukis hingga kini.
Andi tidak mematok harga untuk karya seninya.
Yang terpenting karya seninya dapat diterima orang lain.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.